Calon Wakil Presiden Mahfud MD merespon kabar menantu Jokowi Erina Gudono masuk radar Gerindra sebagai calon Bupati Pilkada Sleman.
Istri dari Ketua Umum PSI Kaesang Pangarep, Erina Gudono, mulai masuk kandidat yang diperhitungkan oleh DPC Gerindra Sleman untuk didorong maju dalam pemilihan bupati pada tahun ini.
Erina masuk radar kandidat peserta pilkada oleh Gerindra karena sosoknya yang masih muda.
Terkait Erina yang masuk dalam bursa pilkada, calon wakil presiden Mahfud MD memberikan respon singkat.
Menurut Mahfud, dirinya bukan anggota KPU sehingga tidak bisa berkomentar banyak.
Mantu Jokowi akan maju Bupati Sleman, Pak.
Tanggapannya Pak, sebagai warga Sleman sekarang dua-duanya Pak.
Saya bukan KPU, jadi tidak tahu saya menerima tidak.
Calon Wakil Presiden Mahfud MD menyebutkan Ketua Umum PDI Perjuangan
Megawati Soekarno Putri terus mendorong hak angket DPR RI terkait pemilu 2024, Saudara.
Selain hak angket di DPR RI, Mahfud juga menyebut Megawati meminta proses hukum di Mahkamah Konstitusi disiapkan sebaik-baiknya.
Lihat perkembangan, karena Bu Mega itu jauh pikirannya.
Masalah ini belum akan selesai.
Pelantikan Oktober juga mungkin akan banyak dinamika sehingga Bu Mega tidak mau buru-buru.
Bukan tidak mau bersikap tidak dan hukum oleh MK itu didorong agar dikerjakan sebaik-baiknya dan.
Sementara itu, Saudara, politisi PDI Perjuangan Andreas Pareira menyebut sikap PDI Perjuangan soal hak angket masih sama.
Yakni mengusut tuntas penyelenggaraan pemilu 2024.
Andreas menyebut usulan hak angket bukan kepentingan PDI Perjuangan saja, namun kepentingan publik dalam menjaga demokrasi.
Meski demikian, Andreas sebut untuk mengajukan hak angket perlu disiapkan naskah akademik dan dukungan fraksi lain di DPR.
Kita melihat bahwa hak angket ini perlu.
Nah, hak angket itu bisa bergulir kalau didukung oleh ya fraksi-fraksi yang lain dalam hal ini.